Siapa sosok yang tepat mendampingi Pak Ganjar Pranowo?
Nah, hari ini, hari Rabu tanggal 18 Oktober.
Saya dengan mantap, kini saya telah mengambil keputusan.
Kesemuanya saya tujukan sebesar-besarnya.
Bagi kepentingan rakyat, bangsa, dan negara.
Karena itulah dengan mengucapkan Bismillahirrohmanirrohim.
Maka calon wakil presiden yang dipilih oleh Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Yang akan mendampingi Bapak Ganjar Pranowo adalah Bapak Profesor Dr. Mahfud MD.
Jadi saya sangat bisa mengerti dari cara berpikir, jalan pikirannya.
Dan ketika beliau dipilih untuk menjadi Menko Polhukam.
Saya guyon sama beliau.
Walah, saya ini dari presiden turun menjadi ketua Dewan Pembina Ideologi Pancasila.
Saya bilang pada beliau, tidak apa-apa.
Karena itu ideologi Pancasila.
Tapi Bapak langsung meroket menjadi anggota kabinet.
Jadi tolong ingat Bapak.
Seorang sosok intelektual yang mumpuni.
Karena saya perhatikan pengetahuan beliau di masalah hukum cocok.
Penuh dengan pengalaman dan pengetahuan.
Sosok dengan pengalaman lengkap di lembaga legislatif, eksekutif, dan yudikatif.
Lalu Prof. Mahfud juga dikenal rakyat sebagai pendekar hukum dan pembela wong cilik.
Saya bilang sama beliau, ya ini hukum ini.
Jangan terus semuanya.
Ya, saya bilang sama beliau.
Ya, untuk apa ada aturan hukum kalau semuanya pada diam?
Dulu saya rasanya merasa sepi, sendiri.
Karena kalau saya ngomong, nah terus wartawan langsung bully.
Nah, sekarang ada Pak Mahfud nih.
Belain saya dah.
Dan tentunya apa yang telah di.
Katakan kita akan bersama menjadi partai berempat yang akan mengusung Pak Ganjar Pranowo dan Pak Mahfud.
Untuk insya Allah dengan pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dan rakyat Indonesia.
Kemungkinan maka kedua beliau dapat dijadikan presiden dan wakil presiden.
Jadi selalu bagai matahari.
Nah, ini yang menyinari dunia.
Jadi sekali lagi semoga Allah yang Maha Kuasa, Tuhan yang Maha Kuasa meridhoi perjuangan kita.
Ayo terus bergerak ke bawah, perkuat akar rumput, bertemu dengan mereka.
Satukan seluruh energi juang.
Kita persembahkan kemenangan untuk rakyat melalui Pak Ganjar Pranowo dan Profesor Mahfud MD.
Akhirnya mengakhiri sambutan ini. Nah, ini saya ingin mengutip juga saya untuk mensosialisasikan kembali.
Mengutip lagu kebangsaan Indonesia Raya itu ternyata stansa atau apa, bagiannya itu ada tiga.
Saya akan mempopulerkan kembali, tapi acaranya kalau yang besar-besar. Karena ternyata itu Indonesia.
Jadi ini stansa ketiga. Coba tolong direnungkan bersama.
Indonesia tanah yang suci.
Nah, tanah siapa?
Tanah kita yang sakti.
Di sanalah aku berdiri menjaga Sapa.
Menjaga ibu sejati.
Indonesia tanah berseri.
Ibu juga belum hafal kok, sedang terus menghafalkan.
Tanah yang aku sayangi.
Marilah kita berjanji Indonesia abadi.
Jadi agar Indonesia suci dan abadi, pilihlah sosok pemimpin yang baik, pemimpin yang jujur, dan pemimpin yang mampu bertanggung jawab.
Bagi lebih dari 270 juta rakyat Indonesia.
Sebetulnya pemimpin itu seperti apa?
Saya diajari bapak saya, Bung Karno. Dari mulai SD saya mulai dimasukkan pikiran-pikiran politik.
Jadi katanya beliau begini, pemimpin yang sebenarnya itu adalah ketika masa krisis atau kritis.
Dapat mengambil tanggung jawab itu untuk menyelamatkan negara kita.
Demikianlah, terima kasih. Wassalamualaikum.